Artinya dari keluarga gimana, Mas, tanggapannya, Mas?
Nggak ada tanggapan.
Waspada aja. Nggih, pun, makasih, makasih. Mas, isu Mas Kaesang jadi ketum PSI gimana, Mas?
Bon, makasih, makasih, makasih. Kemarin restunya juga sudah dikasih, Mas. Tanya Kaesang. Walaupun
Urusan PSI tanya ke orang PSI.
Mas sudah komunikasi dengan Mas Kaesang, Mas?
Tanya ke orang PS.
Enggak, kemarin kan Kaesang mengatakan.
Sudah minta restu ke Mas Gibran? Ayo.
Urusan PSI tanya ke orang PSI.
Tanya Kaesang juga, nggih.